Langsung terinspirasi ya makan kue keranjang dan lain sebagainya.
Baiklah, kita ke informasi selanjutnya. Tahun 2023 TNI Angkatan Laut akan menambah sejumlah alutsista kapal perang.
Selain kapal patroli, kapal angkut tank, dan kapal penyapu ranjau rencananya akan memasuki jajaran armada TNI AL. Bapak Andre Rosiade.
Memasuki awal tahun pada Rabu 11 Januari, KRI Teluk Wondama 527 bergabung dalam armada TNI AL.
Kapal ini merupakan kapal angkut tank produksi galangan dalam negeri PT Bandar Abadi.
KRI Teluk Wondama memiliki bobot sekitar 5.200 ton dan panjang 117 meter.
Kapal ini mampu mengangkut 367 pasukan dan 15 tank tempur.